Dengan kasus kriminal seberat ini, mustahil istri kamu akan kembali pulang.
Ya Allah. Jadi anak kabur selamanya.
Berdoa saja. Semoga kamu tidak ikut terlibat.
Kamu sih gitu, Tut.
Mama tuh udah berharap.
Banget dari dulu.
Pengen banget bisa beliin baju kamu lebaran.
Pengen bisa pergi berdua sama kamu.
Bahagia gitu rasanya kalau bisa beliin kamu sepatu, baju, kamu pakai.
Kan rasanya mama terharu.
Sekarang giliran Mama punya kesempatan untuk itu.
Kamu malah gak mau pergi sama mama.
Kayak begini-gini nih.
Mams tuh ya kalau udah ada maunya pasti maksa.
Maksa-maksa halus gitu supaya aku jadi ngerasa bersalah.
Daripada mama ngomongnya sambil marah-marah.
Yaudah gini aja, Mams.
Aku mau pergi belanja sama Mams.
Tapi biar aku aja yang pilih modelnya.
Gak boleh, Mams. Gimana?
Gak bosen-bosen apa ya tiap hari ngomongnya itu?
Naik apa ke sini?
Ya naik motor atuh Ce, naik apa lagi?
Oh, mungkin suara motor kamu ketutupan sama suaranya entut kali ya?
Dia kan kalau ngomong suka kenceng.
Kamu masuk sore lagi, Cu?
Kalau gitu temenin Cece ke kantor yuk.
Mau ngapain Mams ke kantor?
Mams kan udah janji sama aku.
Kalau Mams mau main ke kantor lagi, akunya diajak.
Entut para TKW teh pulang.
Kalau kamu ikut entar ribet.
Udah sekarang pokoknya kamu mandi, siap-siap, ganti baju.
Nanti mama pulang kita ke Bogor ya.
Gak usah pelukan dulu.
Pelukannya nanti aja.
Nanti kan ketemu lagi.
Bentar, Mama ambil dompet dulu.
Ini anak-anak gak berhenti berhentinya pelukan.
Gajah di balik batu.
Maksud dirimu diam-diam suka padaku? Ada gajah balik batu. Debbie. Iya, Pak. Sini sayang.
Debbie, jangan lupa ya.
Nanti perhiasannya dipakai semua ya.
Biar mama senang liatnya ya.
Tapi kan perhiasannya ada di papa.
Nanti papa kasih ya.
Tapi jangan lupa.
Jangan dikasih orang lain ya.
Mama teh kerja jauh-jauh buat siapa?
Bukan buat orang lain.
Tapi buat ngebahagiain kita.
Buat ngebahagiain Debbie ya.
Kalau Iko udah pulang.
Segala perang akan segera dimulai.
Perang gaya, perang harta.
Bapak ke sana itu cuma pengen bantuin ngelawan dede bayi.
Bapak nggak tahu kalau ada Bu Guru Yola di sana.
Orang bapak lagi bikin susu di dalam.
Yang Febri lihat.
Bapak itu lagi duduk samping Bu Guriola.
Senyum-senyum genit gimana sih maksud kamu?
Tuh, ngambek lagi.
Ya Allah, punya anak satu aja.
Di sana itu cuma ada Om Dadang, Om Idoi, Om Aceng.
Bu Dokter Clara sama Bu Iin.
Bapak nggak tahu kok di sana ada Bu Yola.
Bapak tuh di dalam bikinin susu buat si dede bayi.
Terus kalau kamu lihat.
Bapak duduk berdua sama Bu Guryola karena.
Bapak seneng ngeliat bayinya itu minum susu.
Nginget kamu lagi kecil, Neng.
Tapi Febri lihat Bapak senyum-senyum sama Bu Guru Yola.
Bapak senyum senyumnya sama dede bayi.
Itu kalau orang banyak begitu.
Masa bapak pacaran berdua sama Bu Guru Yola ya nggak mungkin, Neng.
Bapak juga gak kepikiran sama Bu Guru Yola.
Kamu juga yang tidak-tidak saja.
Menuduh Bapak seperti itu.
Bapak gak mau kehilangan ibu.
Bapak gak mau kehilangan.

Bapak teh beneran gak ada apa-apa sama Bu Guru Yola?
Bapak cuma.

Klien.
Kamu jangan marah lagi sama bapaknya.
Bapak sedih kalau kamu marah sama Bapak.

Bapak kenapa masih di sini?
Lanjutin kerjaannya, Pak.
ih bapak pak jitnya udah gede
Udah gede.
Emang kenapa kalau dipeluk?
Sana, Pak.
Dulu mau, Neng.
Tumben kamu nggak di rumahnya Akum.
Kamu siapa, Ceng?
Saya kenapa, Ceng?
Tumben kamu gak nongkrong di rumahnya Akum.
Kenapa nggak enak?
Akum lagi ngobrol berdua sama Febri.
Nanti saya disangka.